Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto akan segera mengumumkan rencana pelaksanaan safari politiknya bersama Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Airlangga menyampaikan bahwa dalam waktu dekat ada rencana pertemuan Golkar dengan Puan terkait rencana kerjasama pemilu 2024.
Saat ditanya tentang deklarasi Nasdem yang mendukung Anies Baswedan sebagai capres pada pemilu 2024 mendatang, Airlangga enggan menanggapinya.
Nasdem telah mengumumkan dukungannya terhadap Anies, sedangkan partai lainnya seperti PDIP masih melakukan safari politik termasuk rencana menyambangi Golkar yang tergabung dalam KIB.